Tim hukum TKN Prabowo Gibran Hotman Paris Hutapea bertanya ke saksi Timnas Amin.
Bagaimana kepala daerah bisa dinilai mempengaruhi suara Pilpres.
Hotman menyebut semua yang disampaikan saksi hanya berdasarkan asumsi.
Perbedaan masif antara calon legislatif dan calon pilpres.
Emang manusia mana yang tahu kenapa banyak memilih pilpres?
Bukankah hanya Tuhan yang tahu kenapa dia memilih itu?
Itu nggak bisa ditanyakan kepada siapa pun.
Pertanyaan saya, kepada siapa Anda menanyakan?
Kenapa dipilih lebih banyak memilih pilpres sedangkan legislatif sedikit?
Dalam posisi apa orang itu menjawab.
Pertanyaan terakhir, dari ini terulang lagi kepada saksi nomor 1 sampai 5.
Apakah semua kejadian kejadian yang Anda laporkan ini?
Bahwa kepala desa misalnya akhirnya berubah.
Anda kan tidak tahu apakah kepala desa itu akhirnya memilih 02 atau tidak.
Semua hanya berdasarkan asumsi, asumsi, asumsi.